Maaf, Pak. Gak apa-apa. Itu bisnya mau ke mana ya, Pak?
Mau ke mana? Saya mau ke Jakarta. Ini mobil yang mau
Terakhir, Mbak. Makasih ya, Pak. Iya. Saya senang banget mandangin hujan.
Tapi saya lupa kapan terakhir kali saya menikmati hujan.
Nanti kalau kamu udah sembuh, kamu juga pasti akan ingat semuanya.
Tadi kamu bilang saya begitu dekat di hati kamu.
Sekarang ini kan ingatan kamu itu masih kacau.
Kalau kamu udah pulih, kamu pasti akan ingat semuanya.
Maksud kamu, kita sudah saling kenal?
Nanti suatu hari kamu juga inget kok.
Kapan saya bisa mengingat semuanya kembali ya?
Kamu berdoa aja sama Allah, semoga kamu cepat sembuh dan semoga kamu bisa cepat ingat semuanya lagi.
Kayaknya enak banget ya kalau kita bisa berlarian di tengah hujan kayak waktu kita masih kecil.
Kamu yang berlarian sendiri. Saya belum sembuh.
Belum bisa berjalan, apalagi berlari.
Sebentar lagi kamu juga sembuh.
Yang penting kamu harus berusaha supaya kamu bisa cepat sembuh.
Siapa sih nih?
Malam-malam begini ketok-ketok pintu lagi. Ah.
Ada apa sih?
Pasti Saskia nerima lamaran gue.
Bukan itu, Bang.
Ini berita buruk, Bang, buat Abang.
Kabar buruk apa?
Saskia kabur, Bang.
Kabur? Kabur ke mana?
Kayaknya ke Jakarta, Bang.
Tolol, lu kenapa ngecegah dia?
Gimana mau ngelarang, Bang? Perginya aja saya nggak tahu, Bang.
Tapi yang jelas, Bang, dia ninggalin surat buat ibu, Bang.

tadi lu bilang dia ke jakarta
Tadi lu bilang dia ke Jakarta.
pasti sekarang dia di terminal nek
Pasti sekarang dia di terminal nih.
Kita susul ke terminal. Yuk.
Wah, bener, Bang, ide abang, Bang.
Ya udah sekarang kita pergi sekarang, Ma.
Ngobrolnya kenceng banget sih. Ya.
Lu ngapain ke sini? Gue pergi.
Kenapa lu lihat-lihat?
Udah, mau pergi nggak?
Eh, Bang.
Udah sana, yuk.
Itu bisnya mau ke mana ya, Pak?
Mbak mau ke mana?
Saya mau ke Jakarta.
Ini mobil yang mau ke Jakarta. Ini yang terakhir, Mbak.
Makasih ya, Pak.
Malam-malam begini ke Jakarta sendirian.
Tempat hidup saya nih.
Baru pertama kali ke Jakarta ya?
Saya udah sering kok.
Kalau aku sih baru pertama kali ini.
Bening banget perempuannya.
Gue yakin ini pasti pertama kalinya dia ke Jakarta.
Cemas dan bingung.
Kalau bis yang ke Jakarta masih
Bang, Ardi yakin, Bang, pasti bisa yang tadi, Bang.
Bang, kita susul aja ke Jakarta, Bang. Ayo, Bang.
Disuruh ke Jakarta.
Lu kira Jakarta dekat?
Udah biarin aja.
Saskia itu nggak mungkin ketemu sama si Aditya.
Lu sejak kapan lu peduli sama ibu lu?
Mendingan kita sekarang atur strategi selanjutnya, ya.
Yaudah bang, terserah abang.
Gimana? Udah ketemu?
Di, udah ketemu.
Besok di desa ini pasti semua bakal tahu, Bu.
Kalau Saskia udah pergi, Bu.
Mau ditaruh di mana muka kita ini, Bu?
Tapi Saskia janji sama ibu, Di.
Saskia akan segera kembali sama Aditya.
Saskia pasti bakal pulang, Bu.
Bu, Aditya pergi dan nggak pernah kembali, Bu.
Sekarang Saskia pergi juga, Bu.
Ibu cuma mimpi kalau Saskia bakal pulang, Bu.
Ini semua gara-gara ibu.
masa masih masa masih
Yo, silakan.
Belum?
Keluar sebentar, cari udara segar.
Makasih.
Atau aku belikan sesuatu.
HP Bang Ajis pasti masih sama ibu.
Saya bisa bicara sebentar?
Selamat malam, Mbak. Saya mau pakai teleponnya.
Ini Saskia kan?
Sas, bicaralah sama ibu, Sas.
Bicara sama ibu, Nak.
Kamu kenapa nangis?
Kamu di mana?
Ibu nggak pernah marah sama kamu, Sas.
Kembali sekarang juga.
Kamu di mana sekarang?
Biar Ardi jemput kamu ke sana.
Bilang sama ibu kamu di mana?
Ibu gak pernah marah sama saya.
Tapi saya kangen sekali sama ibu.
Kalau gitu kamu cepat pulang, Nak.
Ibu gak akan marah sama kamu, nak.
Ibu khawatir sekali kamu cepat pulang ya, Nak ya.
Ibu doain saya ya.
Kamu jangan keras kepala begitu, nak.
Kamu nggak tahu Jakarta itu keras.
Kalau terjadi sesuatu sama kamu.
Ibu.
Ibu nggak tahu.
Ibu harus cari kamu di mana, Nak?